Kabid Dokkes Polda Jateng Kombes Sumi Hastri Purwanti turun tangan melakukan asistensi terhadap korban perundungan tersebut.
Diketahui FF mengalami tulang rusuk patah dan sempat sesak nafas usai dianiaya pelaku.
Sementara Kapolresta Cilacap Kombes Fangki Ani Sugiarto mengungkapkan.
Motif penganiayaan karena pelaku MK tidak terima korban FF mengaku sebagai bagian dari kelompok barisan siswa atau BASIS.
Termasuk menjadi anggota barisan siswa.
Padahal dia bukan sebagai anggota barisan siswa.
Dia juga sempat menantang-nantang keluar.
Nah, akhirnya ketemulah sama ketuanya barisan siswa yang ada viral di video itu.
Pelaku itu ketuanya berarti ya?
Sementara indikasinya ya dia sebagai ketua di kelompok.
di tempat ini
Di tempat lain, Kepala Sekolah SMPN 2 Cimanggu Cilacap menyebut pelaku bullying ini merupakan juara silat dan tilawah.
Kepala sekolah juga menyebutkan salah satu pelaku, MK, pernah mewakili sekolah dalam lomba pencaksilat tingkat kabupaten.
Pelaku itu dia anak yang iya punya bakat lah.
Artinya dia itu di pramuka ya oke.
Terus dia juga dia aktif.
Salah satu siswa yang aktif berarti ya, Bu?
Artinya kaget dengan adanya video.
Kabid Humas Polda Jawa Tengah Kombes Stefanus Satake Bayu menyatakan penetapan tersebut dilakukan penyidik usai memeriksa sejumlah saksi serta rekaman video yang beredar di media sosial.
Tim Liputan Transmedia.